Pikirin. Percaya sama gue, Boy bakal UAS. Dia tuh pasti dikasih ulangan susulan sama guru.
Lagian juga lo bawa mobil, gimana lo nganterin gue? Ya justru. Halo sayang. Hai, hai Mas. Lah, itu orang mana? Mas beneran udah nyuruh dia datang sini? Udah. Tunggu aja bentar.
Itu dia datang. Ayo masuk, Bagas. Selamat siang, Pak. Bu. Ke mana aja sih kamu? Maaf, Bu.
Kenapa? Kamu nggak suka?
Kalau Boy dihajar? Oh kan? Jadi kalau misalkan aku kaget itu pasti aku ngomong, "Oh my God, really?" Gitu. Anak muda biasa, Mas. Kan kayaknya serem juga kalau dia pukul gitu kan.
Babak belur gitu ya?
Ngeri gitu dengernya.
Jadi kaget juga, kayak ketakutan juga.
Boy itu harus kali-kali dihajar.
Biar dia nggak kurang ajar.
Kalau sampai Boy kenapa-napa.
Si Boy nggak akan berani lagi deketin Non Reva.
Tapi kalau sampai dia nekat juga.
Saya akan bikin rusak wajahnya, Pak.
Iya mas, maksud aku.
Jangan frontal gitu dong.
Lu gimana sih, badan gede tapi otak kosong.
Nanti misalkan Boy ngaduin ke kantor polisi.
Itu kan bahaya buat kita kan, Mas.
Jangan ekstrim gitu.
Kamu harus tahu kalau.
Boy duluan yang mengganggu anak kita.
Jadi kalau dia lapor polisi,
Kita akan sewa pengacara yang termahal.
Lo gak mau dengerin omongan gue?
Rese banget sih lo.
Pakai mau ngerusak mukanya Boy lagi.
Lo iri kan, Bagas?
Muka lo udah rusak dari lahir.
Sekarang kamu pulang ke rumah.
Semoga boy baik-baik aja.
Kok boy belum.
Sadar juga ya.
Lo gak usah cemas gitu.
Boy itu gak bakal kenapa-napa.
Ira keur jikir dikira ngomong sorangan.
Tuh doakan si Aden.
Bagaimana kejadiannya kok?
Boy bisa sampai masuk rumah sakit?
Boy digebukin sama bodyguard kiriman papinya Reva.
Jadi gara-gara kamu ya?
Anak saya jadi celaka.
Mendingan kamu tuh pergi dari kehidupan si Boy.
Tolong jangan bikin anak saya itu susah.
Ini semua bukan kemauan Reva.
Karena kalau Reva mau kejadian ini.
Dia nggak mungkin ada di sini sekarang.
Kamu kok drama banget sih?
Biar kelihatan kamu tuh baik.
Pa, udah ya.
Kita ngebahasnya nanti aja.
ya udah dong yang jelaskan reva ini gak ada apa apa
Gara-gara Reva anak kita tuh masuk rumah sakit.
Mendingan kamu pergi dari hadapan saya sekarang.
Ngapain sih kamu di sini? Saya bilang pergi.
Udah deh, Pak, diam.
ini rumah sakit
bewain aja terus
Aku lebih baik pergi aja.
Lebih baik aku pergi dari kehidupannya Boy.
Makasih Om udah baik banget sama aku.
Makasih Om udah sayang sama aku.
Udah percaya sama aku.
Tapi kayaknya aku emang harus pergi, Om.
Tega tega-tega teuing.
Neng Rewa.
Tidak punya perasaan pisan.
Kayak bukan seperti perempuan saja.
Ada si Neng Repa ini Mang.
Tumben maneh mawa tisu ti mana ya?
Kadira mere tisu kurut di handap. Sopan.
Nasib si Aden kumaha, Neng Repanya pergi.
Nyonya teh meni tega. Aduh, Gusti nu Agung ya.
Kalau gue rasa dia tuh cuma panik doang.
Kok gara-gara Boy lagi di ICU, ya.
Gue rasa omongan nyokapnya Boy itu benar.
Emang Boy jadi masuk rumah sakit gara-gara gue.
Dia keadaannya kayak gini gara-gara bokap gue nyewa bodyguard.
Dan ini juga salah istri muda bokap gue.
Karena gue yakin banget.
Pasti sebenarnya dia.
Sebenarnya tuh Adriana yang nyuruh bokap gue buat nyewa bodyguard.
Supaya gue jauh dari Boy.
Sumpah nyokap muda lo tuh ya.
Dia jadi nggak bisa ikut UAS kan?
Semua gara-gara Adriana.
Udah, yang itu gak usah lo pikirin.
Percaya sama gue.
Dia tuh pasti dikasih ulangan susulan sama guru-guru, oke?
Udah, mendingan sekarang.
Gak usah, gak usah.
Ya justru gue nganterin lo pakai mobil.
Makasih lo udah perhatian sama gue.
Gue bisa pulang sendiri kok.
Gue tuh takut kalau lo pulang sendiri.
Gue takut kalau lagi galau gini lo ntar.
Bawa motornya ugal-ugalan terus nggak fokus.
Gue takut lo kenapa-napa, Re.
Janji jangan ngebut ya.
Gak bakal ngebut.
Gue cabut ya.
Gue balik duluan ya, Megan.
Udah datang belum dia?